Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Kekeringan yang melanda Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta yang terjadi sejak bulan April lalu.
Mengakibatkan sebagian Gunung Kidul krisis air bersih.
Betul, dan dana yang digunakan BPBD untuk menanggulangi bencana kekeringan pun sudah menipis.
Dropping air yang semakin berkurang membuat warga terpaksa mengais air dari bocoran pipa PDAM.
Kekeringan yang melanda Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta yang terjadi sejak bulan April lalu.
Mengakibatkan sejumlah wilayah mengalami krisis air bersih.
Di Desa Botodayaan, Kecamatan Rongkop, Kabupaten Gunung Kidul,
Sejumlah warga terpaksa mengais air dari bocoran pipa PDAM.
Mereka menggali lubang sedalam setengah meter di sekitar bocornya pipa PDAM untuk mendapatkan air bersih.
Salah satu warga mengungkapkan terpaksa melakukan hal.
Ini karena membeli air bersih dari pihak swasta cukup mahal.
Hingga mencapai Rp180.000 untuk satu tangki air berisi 5.000 liter. Nek niki kula sepindah niki. Biasane napa nek?
Mriki ping pinten, Bu, mendheti ngoten? Ya kayak kira kayak kula niki sepisan iki. Diagem napa mawon toyone, Bu? Nggih ngomben nggih. Nggih napa nggih. Adus. Konsumsi Ngoten ternak ngoten nggih. Nggih. Nggih. Kekeringan membuat sejumlah embung atau tampungan air mengering.
Dana yang digunakan BPBD untuk menanggulangi bencana kekeringan pun juga sudah menipis.
Di akhir Oktober ini kita lihat kalau memang perkiraan belum terjadi hujan.
Kita tetapkan darurat kekeringan.
Dan kita akan minta kepada pimpinan dalam hari Bupati menetapkan darurat kekeringan.
Dan mencairkan dana belanja tak terduga.
Itu salah satu alternatif.
Warga berharap hujan segera turun agar tak kesulitan lagi untuk mendapatkan air. Edo Nurgantara, Gunung Kidul, Yogyakarta.